Aroma balas dendam Persija Jakarta terhadap seterunya PSM Makassar.
Bakal menghiasi laga semifinal pertama Piala Menpora di Stadion Maguwoharjo.
Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta besok malam.
Sebab sebelumnya pada laga perdana penyisihan grup B.
Tim Macan Kemayoran ini harus mengakui keperkasaan tim Ayam Jantan dari Timur.
dengan skor telak 2-0.
Ironi lantaran persiapan Marc Klok dan kawan-kawan lebih matang.
Dengan dukungan 4 pemain asing dan 2 pemain naturalisasi.
Sementara itu, PSM Makassar hanya mengandalkan pemain lokal.
Mayoritas dari Indonesia Timur.
Persija Jakarta semakin percaya diri bakal mengalahkan PSM Makassar.
Seiring dengan prestasi yang diraih pada babak penyisihan grup.
Selain memperoleh kemenangan dua kali, Persija menjadi juara grup.
Tidak terlepas dengan fair play-nya.
Itu yang memang terlihat di tim ini.
Saya berikan semangat.
Antara lain Siri'na Pacce.
Itu yang utamanya.
Ya, apalagi boleh dikata mayoritas lokal ya.
Dan memang masa persiapan sedikit sekali.
Makanya saya selalu bilang kepada pers bahwa.
Latihan saya ini bukan saya mengejar taktik.
Tapi semua saya gabungkan taktik, teknik, mental.
Namun Zulkifli Syukur dan kawan-kawan tidak gentar.
Akan raihan Persija Jakarta pada akhir penyisihan grup.
Bermodal karakter keras, semangat, dan menjunjung fair play.
PSM Makassar ingin mengulang kemenangan agar lolos ke babak final.
Namun ini bukan hal mudah.
Karena harus meraih poin penting pada dua laga semifinal.
Yang terakhir digelar 18 April mendatang di Stadion Manahan, Solo, Jawa Tengah.
Persija cukup bagus tim, ya semua.
Semua pemain-pemain yang punya jam terbang main, dia punya.
Punya pemain asing, ya.
Anggap pemain saya.
Ini pertandingan pertemuan kedua di Liga Menpora.
Bahwa kalian masih yang terbaik.
Ada kemungkinan PSM Makassar sudah bisa menurunkan penggedornya Patrick Wanggai.
yang cedera dan harus absen pada dua laga sebelumnya.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.